Yang menghabiskan sebagian besar waktu untuk di rumah saja selama pandemi.
Banyak kegiatan yang bisa dilakukan.
Salah satunya dengan merawat tanaman hias.
Tak hanya untuk keindahan saja ya.
Tanaman hias juga ada yang berfungsi sebagai air purifier atau penyerap polutan.
Seperti jenis sirih-sirihan.
Hingga jenis tanaman paku pakuan.
Perawatan jenis jenis tanaman ini relatif mudah kok.
Tanaman sirih sirihan hanya perlu disiram sehari sekali pada pagi atau sore.
Sementara jenis lidah mertua, lidah buaya, dan paku-pakuan.
Sebaiknya tidak terkena sinar matahari langsung.
Dosen Departemen Biologi Universitas Pajajaran Bandung, Budi Irawan.
Mengatakan secara umum tanaman memiliki fungsi utama sebagai penghasil oksigen dan penyerap karbon dioksida.
Namun sebagian tanaman memang bisa menyerap polutan.
Dengan kandungan pregnen glikosid yang bisa menyerap debu, asam, asap rokok, dan logam dari asap kendaraan bermotor.
Nah, supaya efektif ada tipsnya nih.
Kalau di dalam ruangan yang sinar mataharinya

Pada saatnya tanaman tersebut harus dikeluarkan dari ruangan.
Agar proses fotosintesisnya bisa berjalan.
Tapi ada kelompok tanaman-tanaman sukulen ya yang berdaun tebal.
Itu juga proses fotosintesisnya mekanismenya agak sedikit berbeda.
Karena kalau cahaya terlalu terang juga dia akan menutup stomatanya ya.
Jadi makanya ada yang dikeluarkan dan dimasukkan ke dalam ruangan.
Nah, sementara di dalam ruangan tadi ketika
Tumbuhan tersebut memiliki kemampuan untuk menyerap polutan.
Maka mekanisme penyerapan tadi ya.
Untuk mereduksi senyawa-senyawa polutan itu juga bisa berlangsung.
Bagi Anda yang mau mulai merawat tanaman penyerap polutan,
Bisa mulai dengan tanaman jenis sirih sirihan dan lidah mertua.
Selain mudah didapat, tanaman ini juga lebih mudah perawatannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.